Pernikahan adalah momen sakral dalam hidup seseorang.
Namun di masa pandemi, perayaan pernikahan secara besar-besaran terpaksa harus tertunda.
Berganti pernikahan dengan konsep yang minimalis dan intimate tanpa mengundang banyak tamu.
Siapa nih yang berencana untuk menyelenggarakan pernikahan?
Tapi terhalang dengan aturan pemerintah mengenai pembatasan penyelenggaraan acara.
Jangan khawatir, karena intimate wedding adalah solusinya.
Selain tidak melanggar protokol kesehatan, budget yang dikeluarkan juga jauh lebih sedikit.
Konsep intimate wedding ini menjadi pilihan sejumlah pesohor tanah air.
Seperti Tara Basro Daniel Adnan, Sherina Munaf dan Baskara Mahendra.
Hingga yang terbaru adalah pernikahan aktor Adipati Dolken dan Canti.
Mereka melangsungkan pernikahan.
Hanya dengan dihadiri keluarga inti atau kerabat terdekat saja.
Meskipun terlihat simple, namun ada beberapa hal yang harus diperhatikan dalam mempersiapkan sebuah intimate wedding.
Jadi tipsnya nih untuk para couple di luar sana yang ingin intimate weddingnya itu tetap berkesan.
Simple namun tetap elegan. Itu pertama tentuin dulu venue-nya di mana.
Karena dari venue itu kita bisa decide kira-kira dekorasi cantik seperti apa sih yang bisa mendukung venue tersebut.
Lalu jangan lupa juga dengan dokumentasi.
Dan juga pastinya make up dari pengantinnya, karena itu yang akan paling disorot biasanya ketika intimate wedding.
Jadi intimate wedding ini sekarang membumingkan tidak hanya venue sebenarnya.
Tapi juga dokumentasi-dokumentasi wedding karena sekarang orang kan serba lihat dari social media ya.
Jasa wedding organizer menyambut baik konsep intimate wedding yang kini menjadi pilihan banyak calon pengantin.
Dengan berlomba-lomba memberikan berbagai paket acara dengan kisaran harga yang variatif.
Beauty platform Mekapa.
tapi untuk perempuan yang mau menikmati acara ini
Menawarkan servis yang cukup lengkap.
Mulai dari make up, pakaian pengantin, dekorasi, dokumentasi acara, catering, hingga tempat penyelenggaraan acara.
Kalau intimate wedding ini menurut saya sendiri pribadi ini juga untuk di kalangan kayak kita nih remaja.
Menghemat biaya juga untuk yang cowok.
Nah, terus juga untuk mengurangi kerumunan di situasi pandemi begini kan.
Tetap harus serius mempersiapkan acara agar tetap berkesan.
Seperti pasangan asal Lampung ini.
Keduanya sengaja datang ke ibu kota untuk melakukan sesi dokumentasi prewedding.
Dia terjangkau yang pertama, kemudian lengkap.
Kemudian ada wedding buat foto kita pre-wedding.
Ada adat, casual, terus untuk gaun juga ada semua.
Dengan harga yang murah, kemudian selain itu juga banyak promo sih.
Pun untuk pandemi pun itu lumayan lah gitu.
Suksesnya sebuah acara tentunya didukung oleh sejumlah hal penting.
Alokasi dana adalah salah satu yang harus diperhatikan.
Sebelum menentukan konsep acara yang diinginkan.
Untuk itu, konsultasi dengan pakar tentunya sangat penting.
Agar momen sakral Anda menjadi momen yang tak terlupakan.
Anita Mai, Baramaestro, Jakarta.